2 pekan masa PSBB transisi di DKI Jakarta, jumlah pelanggar protokol kesehatan turun.
Dibanding 2 bulan sebelumnya, kesadaran masyarakat menggunakan masker di ruang publik meningkat.
Kepala Satuan Polisi Pamong Praja DKI Jakarta, Arifin, mengatakan selama masa PSBB transisi,
Pada 12 sampai 25 Oktober terjadi 11.000 pelanggaran protokol kesehatan yang ditindak Satpol PP.
Dari jumlah tersebut terkumpul denda 52 juta rupiah.
Pelanggaran didominasi warga yang tidak menggunakan masker sesuai dengan aturan WHO.
Sementara itu, 24 restoran atau tempat makan ditindak oleh Satpol PP.
Kita lakukan pengawasan terhadap kepatuhan protokol kesehatan COVID-19 seperti hari ini.
Berbagai aktivitas masyarakat masih tinggi.
Antusiasnya untuk berolahraga dengan menggunakan sepeda.
Kalau kita perhatikan mereka menggunakan masker ya dengan disiplin.
Jadi walaupun banyak orang, tapi bergerak.
Kalau disandingkan dengan PSBB yang sebelumnya, PSBB ketat, kemudian PSBB yang transisi yang juga sebelumnya.
Ada terjadi penurunan.
Penurunan terhadap pelanggaran disiplin protokol kesehatan.
Utamanya yang berkenaan dengan penggunaan masker.